Jumat pagi warga memenuhi lokasi penggalian jenazah pembunuhan berantai di rumah Wowon dan Solihin.
Di Kampung Babakan Mande, Desa Gunung Sari, Kecamatan Ciranjang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Warga sekitar tidak menyangka Wowon yang dikenal baik yang kesehariannya bekerja di pabrik beras.
Ternyata membunuh mantan mertua, mantan istri dan anaknya yang berusia 2 tahun.
Tidak hanya itu, Wowon juga mengubur korbannya di belakang rumah.
Sementara warga juga tidak menyangka Solihin yang kesehariannya berjualan es cincau juga terlibat dalam kasus pembunuhan berantai.
Nggak ada kecurigaan apa-apa, biasa orangnya biasa kayak alim gitu biasalah.
Nggak garang, lihatnya orangnya juga enggak biasa. Bu, setelah Ibu.
Kerja di pabrik beras.
Dia warga di sini emang terdata di Bapak?
Memang terdata, udah lama.
Udah lama di sini.
Udah 17 tahunan lah.
Pindah ke sini itu tahun 2005.
Sebelumnya, pada Kamis 19 Januari, polisi melakukan penggalian tempat korban dikubur di dua rumah di Kampung Babakan Mande, Desa Gunung Sari, Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Dalam olah TKP.
Tersebut, kedua tersangka Wowon dan Solihin juga turut hadir. Dari hasil penggalian ditemukan 4
Jenazah di tiga lubang, yakni korban anak atas nama Bayu, korban atas nama Noneng mantan istri
Wowon, lalu Wiwin mantan mertua dan Farida seorang TKW. Tim Liputan CNN Indonesia. Iya.